Setelah bertolak ke Myanmar pada 3 September lalu, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi bertemu dengan Kepala Pemerintahan Myanmar State Councilor Aung San Suu Kyi.
Ya, dan pertemuan ini membahas empat elemen utama yang harus segera dilakukan agar krisis kemanusiaan dan keamanan tidak semakin memburuk.
Dan dalam pertemuannya, Retno Marsudi menyampaikan usulan Indonesia yang disebut Formula 4+1 untuk Rakhine, Myanmar.
Empat elemen terdiri dari mengembalikan stabilitas dan keamanan, menahan diri secara maksimal dan tidak menggunakan kekerasan.
Perlindungan kepada semua orang yang berada di Rakhine tanpa memandang suku dan agama, serta terakhir,
Pentingnya segera dibuka akses untuk bantuan keamanan.
Sedangkan satu elemen lainnya adalah pentingnya agar rekomendasi laporan Komisi Penasihat untuk Rakhine yang dipimpin oleh Kofi Annan dapat segera diimplementasikan.
Pertemuan hari ini dimulai.
Dengan bertemu dengan Commander in Chief Angkatan Bersenjata Myanmar, Senior Jenderal Min.
Dan beberapa hal yang saya bahas dengan Senior General Min antara lain kita menyampaikan concern akan situasi yang terjadi di Rakhine State yang telah banyak memakan korban.
Baik korban meninggal, luka-luka, dan mereka harus mengungsi.
Kemudian hal yang kedua dan hal yang sangat penting yang saya sampaikan adalah pentingnya segera dilakukan deeskalasi situasi di Myanmar.
Dan tentunya upaya untuk deeskalasi ini pihak militer memegang peran yang sangat penting.
Hal yang ketiga adalah mengenai masalah akses bantuan kemanusiaan.
Tetapi kita tahu bahwa pengaturan akses bantuan kemanusiaan.
Ini lebih banyak diatur oleh pemerintah.
Oleh karena itu, masalah akses bantuan kemanusiaan saya bawa pada saat saya bicara dengan State Counsellor Daw Aung Suu Kyi.
Yang keempat, kita juga membahas mengenai laporan Kofi Annan.
Dan kita juga meminta agar militer memberikan dukungan terhadap implementasi dari rekomendasi Komisi Kofi Annan.